Good morning. Kita awali informasi pagi ini dengan ditahannya artis Nikita Mirzani oleh penyidik Polres Metro Jakarta Selatan.
Nikita Mirzani ditahan atas kasus kekerasan dalam rumah tangga terhadap mantan suaminya Dipo Latief.
Sebelumnya pada Kamis malam, Nikita Mirzani dijemput paksa polisi di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Penahanan Nikita dilakukan setelah kasusnya dinyatakan lengkap.
Penyidik akan menyerahkan Nikita ke Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan pada Senin mendatang. KNM insya Allah Senin akan kita limpahkan, rencana sepagi mungkin, sehingga teman-teman mungkin bisa.
Menanggapi penahanan ini, kuasa hukum Nikita Mirzani menyatakan akan menunggu keputusan kliennya.
Apakah akan mengajukan penangguhan penahanan atau tidak. Bagi dia ini bukan persoalan hal-hal yang kasus yang luar biasa, artinya ada prinsip kebenaran.
Sesuatu yang seperti apa. Sebelum ditangkap, Nikita Mirzani telah dua kali tidak memenuhi panggilan polisi.
Nikita beralasan dirinya sedang umroh saat pemanggilan pertama dan kedua pada 2 dan 7 Januari lalu.